Air mata ratusan jemaat Gereja Santa Maria Annuntiata Sidoarjo membasahi pipi.
Dalam prosesi Jalan Salib dalam perayaan Jumat Agung yang digelar Jumat pagi.
Melibatkan anak muda jemaat gereja, prosesi ini memvisualisasikan.
Penderitaan Yesus Kristus hingga wafat di kayu salib.
Usai jalan salib, peringatan wafatnya Isa Al-Masih ini.
Dilanjutkan dengan ibadah misa yang dimulai pada sore hari.
Ini adalah bagian dari refleksi teologis untuk umat supaya mendukung.
Bagian dari Trihari Suci, yaitu ibadah Jumat Agung.
Maka dari itu supaya nanti ketika waktu ibadah Jumat Agung.
Umat sungguh-sungguh bisa menghayati kembali kisah sengsara Tuhan Yesus.
Prosesi Jalan Salib Yesus Kristus atau dikenal Via Dolorosa juga digelar.
Gereja Masehi Injili di Minahasa Kalvahari Malalayang 1 Kamis sore.
Prosesi Jalan Salib merupakan rangkaian kegiatan menyambut perayaan Paskah atau Jumat Agung.
Jemaat GMIM Kalvari, orang tua, pemuda, remaja, dan anak-anak.
Begitu antusias mengikuti prosesi Jalan Salib Yesus Kristus tersebut.
dalam pekalaan jumat agung jemaat gem im kalvahari orang tua
Dalam Pekan Suci Paskah ini, umat Kristen Katolik secara berturut-turut merayakan 3 hari suci.
Yakni Jumat Agung atau wafatnya Isa Al-Masih, kemudian Sabtu Suci,
Dan puncak perayaan pada hari Minggu Paskah atau bangkitnya Isa Al-Masih.